Presiden Joko Widodo menegaskan kebutuhan APD di dalam negeri menjadi prioritas sehingga pengelolaan ekspor dan kebutuhan di dalam negeri perlu diatur.
Hal ini disampaikan oleh Presiden Jokowi dalam rapat terbatas optimalisasi industri dalam negeri untuk penanganan COVID-19.
Presiden Jokowi mengatakan sebanyak 213 negara yang mengalami pandemi dan kesulitan dalam memperoleh APD.
Sementara di Indonesia mampu memproduksi sendiri baik masker maupun APD.
Untuk itu perlu diatur mekanisme ekspor dan kebutuhan dalam negeri.
Presiden Jokowi juga menegaskan agar dipercepat proses perizinan sehingga tidak menghambat produksi.
Baik perizinan standar pembuatan dan proses masuknya bahan baku ke dalam negeri.
Pemerintah akan memberikan insentif fiskal kepada industri yang memproduksi keperluan APD maupun perlengkapan medis lainnya.
Agar diatur betul manajemennya yang berkaitan dengan kegiatan ekspor.
Dan kebutuhan di dalam.
dan kebutuhan yang diperlukan
dan kebutuhan di dalam negeri
Jangan sampai semuanya diekspor, dalam negeri malah kita tidak dapat.
Diatur ini, diatur sebaik-baiknya manajemennya.
Baik itu yang saya lihat APD kita sekarang sudah bisa memproduksi banyak.
Baik itu yang berkaitan dengan masker, kita juga bisa memproduksi banyak.
Agar ini diatur.
Yang kedua, betul-betul mengenai relaksasi.
Proses perizinan ini tidak menghambat.
Semua kementerian, urusan ini jangan sampai ada yang menghambat proses perizinannya.
Baik urusan APD yang masih butuh standar ini, standar ini.
Menjadi kewajiban kita untuk memperbaiki agar standar itu terpenuhi.
Tetapi jangan mempersulit.
Tolong ini betul-betul didengarkan betul.
Keluhan-keluhan yang ada di bawah.
Sehingga tidak ada lagi yang namanya proses perizinan ini menghambat proses produksi yang ada.